Seperti biasa saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Berita pertama, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku membahas banyak hal.
Ketika bertemu Presiden terpilih Prabowo Subianto akhir pekan kemarin.
Beberapa hal yang dibahas dalam pertemuan adalah soal kabinet,
Dan partai politik yang merapat ke Koalisi Indonesia Maju.
Pertemuan akhir pekan kemarin antara Prabowo dan Gibran adalah yang pertama.
Pasca KPU menetapkan pasangan Prabowo Gibran sebagai pemenang Pilpres 2024.
Berita kedua, Mahkamah Konstitusi menerima 277 pengajuan permohonan perselisihan hasil pemilihan umum.
Atau sengketa pemilu 2024 hingga hari ini.
Juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono menyebut tidak semua aduan akan ditangani MK.
Mahkamah Konstitusi akan mengkaji terlebih dahulu seluruh permohonan.
Dari 277 daftar pengajuan permohonan,
Di antaranya pemilu legislatif DPR dan DPRD.
Pilpres dan 12 calon anggota DPD.
Dua gugatan di antaranya merupakan perselisihan hasil Pilpres 2024.
Yang diajukan tim Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Memastikan gitu ya, karena saya katakan tadi.
Ini belum mencerminkan jumlah perkara ya.
Tapi kalau secara kasat mata berdasarkan jumlah permohonan.
Itu belum mencerminkan jumlah perkara.
Nanti akan kita sampaikan ketika sudah fix.
Bencana tanah longsor melanda Kampung Gintung, Desa Cibenda,
Kecamatan Cipongkor, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Yang terdiri dari Basarnas, Polri, TNI, dan relawan.
Masih melakukan pencarian warga yang tertimbun longsor di Desa Cibenda.
Pola pencarian dengan menentukan titik yang terindikasi ada warga yang tertimbun longsor.
Nah, itu tadi tiga berita terpopuler hari ini.